Waduh, nggak usah, makasih.
Ih, nggak apa-apa, ambil aja.
Saya ini pendukung kamu loh.
Oh iya, belum ngasih tahu ya.
Saya ini termasuk salah satu penghuni rumah ini.
Tapi bagian belakang.
Kalau kata gaulnya mah asisten rumah tangga.
Tapi semoga seiring waktu berjalan.
Si Neng bisa berubah pikiran.
Mau nerima si teteh manis.
Ini bersama si kopi manis.
Wah, teh gawat ieu mah teh.
Mesti dibangunin teh.
Bahaya nanti ada setan.
Jadi orang ketiga teh.
Bangun, udah mau nyampe ini.
Karinah dia teh meni pelor.
Gimana?
Taktik kita untuk menekan Boy udah berhasil.
Boy udah mau nerima tantangan Bang Rey.
Gue bikin masalah baru.
Kita samperin Haikal yuk.
Dia lagi sama Tristan tuh.
Lu kan tahu Haikal itu orangnya emosian.
Gue takutnya Haikal kepancing emosi sama Tristan.
Lo denger ya, Boy udah nge-approve pertandingan sama Ray Moraga.
Dan kalau menurut gue sih, gimana kalau kita buat partai tambahan dan yang bertarung lo sama gue?
Ya lo buktiin aja kapasitas lo sebagai ketua AJ.
Dan kalau sampai lo kalah, mending lo mundurin diri deh jadi ketua.
Karena nggak becus.
Dan kalau bisa ya lo putusin Cindy.
Gimana? Deal?
Lo pikir gue takut, ah? Gue terima.
Oke kalau gitu.
Yan, ikaw.
Jaga emosi kita sekuat mungkin.
Jangan mau kepancing sama mereka.
Gak ada gunanya.
Lu bener-bener udah berubah ya, Mon.
Apaan sih? Udah gak usah inget yang dulu-dulu lah.
Kok ngelamun sendirian?
Iya ya, tapi atuh jangan bengong gitu.
Makan kek, nyemil itu, minum apa kek.
Neng Repa mau apa?
Gak usah, gak usah, gak usah.
Nah, kalau misalnya Reva mau kan Reva tinggal ambil sendiri.
Mendingan daripada bibi repot-repot, bibi nemenin Reva aja di sini.
Tapi Bibi lihat, kenapa Neng Repa murung gitu?
Neng Repa bingung ya. Di sini ada si Adriana sama si Clara. Iya.
Aduh, Neng. Neng Repa mah jangan khawatir.
Mereka berdua mah tidak ada apa-apanya sama Neng Repa mah.
Bibi bisa aja sih bikin orang seneng.
Ini mah fakta kenyataan.
Bibi ngomong begini teh apa adanya, Neng.
Kalau Neng Repa tahu, bibi mah sama sekali tidak pernah bersikap baik sama si Adriana teh.
Nih, dari hati bibi yang paling dalam. Neng Repa mah si the best.
Makanya Neng Repa jangan khawatir.
Yakin bibi mah si Den Boy mah gak akan pernah pindah ke lain hati.
Karena bibi mah tahu pisan cinta dan sayang si Aden mah cuma buat Neng Repa.
Ya tapi Bi, Clara itu kan udah cantik, pinter.
Cantik kan oke Neng Repa ka mana-mana atuh.
Itu kan menurut Bibi. Orang tadi aku denger kok cowok-cowok pada bilang kalau Clara itu tipe cewek yang bisa bikin cowok-cowok jatuh cinta.
Eta mah buat lalaki, buat cowok-cowok yang mata keranjang, yang playboy. Si Aden mah tidak begitu.
Si Aden mah beda dari laki-laki yang lain.
Dia mah kalau sudah cinta teh mantep.
Bibi mah tahu pisan kumaha si Aden, bagaimana si Aden.
Kan Bibi yang rawat si Aden dari kecil.
Dia mah, Neng, kalau sudah suka sama sesuatu.
Itu mah terus dipencrong.
Diliatin, diperhatiin, dijagain, disayang.
Setia. Tidak setiap pengkolan ada.
Setia bener deh, Neng.
Waduh, nggak usah, makasih.
Makasih ya.
Gak apa-apa kok.
Eh, ngomong-ngomong, saya ini pendukung kamu loh. Biar kamu bisa jadian sama Den Boy.
Belum ngasih tahu ya?
Saya ini termasuk salah satu penghuni rumah ini.
Tapi bagian belakang, tau lah. Kalau kata gaulnya mah asisten rumah tangga.
Cantik kayak namanya.
Sakedap Neng.
Saya yakin kalau besok atau lusa pasti Den Boy suka sama kamu deh.
Soalnya kamu cantik, badannya bagus.
Ingat waktu si masih zaman SMA dulu.
Sama badannya langsing.
Sekarang aja udah di sini jadinya gemuk.
Aduh, Bibi bisa aja.
Ih, jangan panggil bibi, panggil Sri aja.
Bantuin Bibi tuh di dapur.
Dia orangnya cerewet emang.
Tapi inget ya, pokoknya Sri dukung Clara buat jadian sama
Boleh numpang mandi gak?
Maksudnya boleh numpang di sini nggak?
Lu itu grogi lu ada benar juga, Tang.
Ya, secara lu pengen deketin cewek cantik beautiful ini yang alias nenggelis ini, lu tuh kudu mandi dulu, Tang.
Gak gitu juga kok.
Makasih, Neng cantik.
Lu belum mandi ya?
Ini bau banget ya tadi lu.
Neng cantik Clara.
Kalau boleh tahu, sekolah kamu SMA-nya SMA mana ya?
Aduh, di mana ya?
Pingin tahu banget.
Tanya itu yang bermutu.
Wah, kayaknya bener juga deh.
Clara ini tipe cewek yang bisa bikin semua cowok langsung jatuh cinta ngeliat dia.
Jadi deg-degan gini ya sama dia.